Skytrain, moda transportasi antar terminal berbasis kereta tanpa pengemudi akan hadir mulai Juni 2017 di Bandara Internasional Soekarno-Hatta.
Di bandara kita ya.
Dan dilansir Detik Finance, Angkasa Pura II tengah membangun proyek Skytrain dengan nilai investasi sebesar 950 miliar rupiah.
Dana ini didapat dari investasi Angkasa Pura sebesar 530 miliar rupiah yang bekerja sama dengan perusahaan asal Korea Selatan PT LEN Industri dan Woojin.
Sedangkan dana sebesar 420 miliar dikeluarkan oleh Angkasa Pura dengan menggandeng KSO antara PT Wijaya Karya dan PT Indulexo.
Skytrain ini nantinya akan menjadi moda transportasi penghubung Terminal 1 dan 2 dan diharapkan mampu mengurangi kemacetan yang terjadi di Bandara Soekarno-Hatta.